Aktivitas proyek Meikarta di Cikarang, Jawa Barat berjalan normal meski sejumlah petinggi swasta yang terlibat telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK pada Senin lalu terkait dengan gratifikasi perizinan.
Pengerjaan proyek Meikarta Blok B Rabu pagi di Cikarang tetap berlangsung.
Para pekerja tampak melakukan kegiatan seperti biasa yang dimulai pada pukul 7 pagi.
Alat berat seperti krain juga dioperasikan untuk membantu aktivitas konstruksi.
PT Mahkota Sentosa Utama yang merupakan anak usaha Lippo Group yang menggarap proyek Meikarta melalui kuasa hukumnya menegaskan tetap berkomitmen melanjutkan proyek pembangunan meski KPK menemukan adanya dugaan suap perizinan proyek Meikarta.
KPK pun telah menetapkan 9 orang sebagai tersangka dalam kasus ini, yang salah satunya adalah Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro.
PT MSU juga melakukan investigasi internal secara independen untuk menemukan fakta.

Kita usahakan tetap on schedule, berusaha sekuat mungkin, bekerja keras sekuat mungkin agar komitmen yang sudah disampaikan tetap terpenuhi.
Itu tentu juga kita harapkan nanti bisa ada proses yang berjalan tentu sesuai dengan prinsip clear and clean ya.
Artinya ya tidak lagi kemudian ada persoalan.
Persoalan yang serupa.
ini adalah persalahan yang serupa